Ya pemirsa, menerapkan gaya hidup sehat bisa dimulai dari membiasakan diri mengkonsumsi sayuran, khususnya sayuran hijau.
Betul, dari beragam sayuran hijau tersebut ada ya sejumlah sayuran yang nampak sama.
Tapi bagaimana cara membedakannya dan apa saja sih manfaat mengkonsumsinya? Berikut informasinya untuk Anda.
Bisa mendapatkan asupan protein dan nutrisi dari sayuran dalam satu menu menjadi alasan sejumlah orang menyukai steamboat.
Anda yang gemar makan makanan berkuah asal Asia Timur atau masakan bercita rasa Chinese, pasti kerap mengonsumsi ragam sayuran di dalamnya.
Tapi yang Anda konsumsi itu
Sawi, caisim, pakcoy atau kailan ya.
Pokcoy, sawi putih, sama enoki, jamur.
Itu kan mirip-mirip tuh sama sawi hijau, sama kailan, sama cesim. Kira-kira tahu nggak bedanya? Nggak tahu sih, kayaknya sih.

Sapi putih.
Sama aja sih bagi saya.
Tak sedikit orang yang masih keliru membedakan jenis sayuran.
Apalagi yang memiliki warna atau bentuk serupa.
Rupa seperti aneka sayuran hijau ini.
Dimulai dari caisim.
Struktur daun pada sayur yang juga dikenal sebagai sawi hijau ini cenderung halus, tipis, dan melebar.
Tangkai daunnya panjang, kecil dan berwarna putih kehijauan.
Rasanya pun renyah dan tidak terlalu pahit.
Kalau caisim atau sawi hijau, Anda pasti sudah familiar dalam mengolahnya.
Tapi selain yang berwarna hijau, ada pula sawi putih yang memiliki tekstur lebih garing saat dikunyah. Tak hanya sawi putih, pakcoy juga menjadi sayur yang paling sering Anda jumpai pada menu steamboat.
Sekilas, sayuran ini mirip caisim.
Tekstur daunnya pun sama, hanya saja batang daunnya lebih lebar dan besar.
Selanjutnya ada baby kailan, sayur berdaun dan berbatang tebal.
Baby kailan sering digunakan dalam masakan Tionghoa.

jadi sayuran ini lebih besar
Ditumis dengan bawang putih dan dihidangkan dengan saus tiram.
Jika sudah mengetahui ciri khas dari masing-masing sayuran hijau ini, bagaimana dengan khasiatnya?
Antara sayuran hijau dan sayuran yang tidak hijau misalnya.
Sayuran hijau berarti tinggi vitamin K.
Ya, resiko untuk kekurangan vitamin K ketika kita mengkonsumsi sayuran hijau itu lebih kecil.
Tapi kalau dibandingkan dengan sayuran hijau seperti caisim, kangkung, bayam.
Serat tidak larutnya itu lebih tinggi sih.
Itu serat tidak larutnya itu lebih tinggi dibandingkan pada wortel misalnya.
Wortel itu lebih tinggi serat yang serat larut air.
Vitamin K dalam tubuh baik untuk mencegah osteoporosis, diabetes, serta dapat melancarkan aliran darah.
Sayuran-sayuran ini juga menjadi pilihan tepat untuk Anda yang ingin memenuhi kebutuhan.
Serat untuk melancarkan sistem pencernaan.
Namun, Anda disarankan untuk mempertimbangkan durasi memasak.
Yakni hanya sekitar 5 menit agar nutrisinya tidak rusak.
Sabila Destu, Endra Rizaldi, Jakarta.